Ya, peta popularitas dan keterpilihan para kontestan Pilkada DKI Jakarta terus bergerak dinamis.
Dua hasil survei publik terbaru menjadi salah satu indikatornya.
Meski ada sedikit perbedaan angka.
Namun terlihat ada kesamaan tren terkait pergeseran preferensi pemilik suara.
Yang menjadi responden tentu saja.
Sejauh mana hasil jajak pendapat itu harus dijadikan cambuk refleksi?
Sekaligus introspeksi bagi para kandidat.
Malam hari ini kami mengulasnya dengan Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani.
Selamat malam, Bung Rey.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Hendri Satrio, Akademisi Ilmu Politik Universitas Paramadina.
Selamat malam, Bang Henry.
Baik, Bang Henry, saya ingin mulai dari Anda.
Kalau Anda melihat apa tren elektabilitas para kandidat Pilkada DKI?
Yang Anda tangkap dari beberapa survei.
Terutama setelah demo 4 November.
Dan juga mungkin pasca penetapan status tersangka ya terhadap kandidat petahana ini.
Saya rasa kan perubahannya tidak terlalu banyak.
Antara satu survei dan survei yang lain.
LSI, kedai kopi.
Yang terakhir ya.
Karena kalau dilihat dari margin of errornya kan.
Nah, hanya memang fenomena Pak Basuki Cahayapurnama ini kan tidak bisa terlepas.
Daripada saat waktu pelaksanaan survei.
Nah, kalau misalnya pelaksanaan surveinya itu.
Misalnya pada saat viral rekaman Pulau Seribu itu beredar.
Maka itu akan berpengaruh.
Nah, setelah 411 ya, setelah.
Pasti akan sangat berpengaruh.
Tapi kan sebetulnya yang menarik ini adalah ke mana sebetulnya larinya.
Suara-suara yang tadinya memilih Ahok gitu kan.
Di survei-survei berikutnya tuh larinya tuh ke undecided voters.
Nah, sekarang juga nampaknya masih larinya ke sana.
Undecided voters ya, yang belum memilih ya.
Ya, mereka lebih milih untuk menunggu.
Tapi ini sangat wajar juga.
Saat ini kan memang semuanya mengatakan bahwa pemilih di Jakarta ini pemilih rasional.
Nah, itu dia.
Sekarang sih belum menurut saya.
Sekarang ini masih tahapan emosional aja.
Mereka memilih berdasarkan suka atau tidak suka gitu misalnya.
Jadi belum masuk.
Kok bisa pemilih rasional itu belum.
Maksudnya apakah rasional ini ada waktunya sendiri nanti atau bagaimana?
Karena kan mereka sekarang ini penjajakan, Mas Indra.
Mereka masih menjajaki suka atau tidak suka.
Apalagi sekarang kan ada dua brand baru.
Layaknya kita kalau misalnya kita minum sesuatu gitu ya.
Produk minuman A gitu.
Ini sudah ngetop sekali.
Kemudian muncul B dan C gitu ya.
Nah, ini biasanya kita akan lihat dulu nih ke B dan C nih.
Kita pelajari dulu, kita coba-coba gitu ya.
Nanti pada saat kita memutuskan kita akan merutinkan yang mana.
Nah, itu kan mulai rasional kan.
Oh, ini harganya segini cocok dengan ekonomi.
Pemilih rasional itu bukan sejak awal memilih karena faktor kinerja atau faktor visi misalnya, kalau kinerja saja.
Karena kan memang kan sekarang kan baru di awal.
juga mempertimbangkan hal hal yang seperti ini dipertimbangkan juga sama mereka
Sekarang baru mulai kampanye-kampanye kan, jadi mereka juga masih melihat-lihat.
Kira-kira Mas Anies ini kelebihannya apa, Mas Agus kelebihannya apa.
Di berbagai survei memang kalau head to head Mas Agus ini di atas angin gitu kan.
Tapi kemudian apakah dia pasti menang? Belum tentu juga.
Karena itu tadi Mas Indra, dari margin of error itu masih dikit, masih tipis gitu.
Nah, nanti mereka baru nih memilih setelah sudah pasti.
Misalnya ya, gimana caranya menilai Pak Ahok gitu ya.
Oh, ini pasti masyarakat akan pilih seperti yang sudah pernah saya bilang.
Ini kewajiban atau prestasi?
Kalau misalnya sudah prestasi mungkin saya pilih dia.
Tapi kalau misalnya kewajiban, bisa saja apa yang dia telah lakukan itu bisa dilakukan oleh calon calon yang lain.
Di hasil survei kedai kopi itu, saya.
Maksudnya kewajiban ini kinerja karena memang itu kewajibannya sebagai gubernur.
sebagai gubernur gitu ya
Kalau prestasi melebihi kewajiban itu.
Misalnya kan di surveinya Indikator kan juga mengatakan bahwa hasil surveinya ini Ahoknya puas.
Tapi kenapa pas milih nggak juga gitu?
Di kedai kopi juga begitu.
Tapi memang ada pertanyaan lain.
Menurut Anda peluang calon petahana mengalahkan calon alternatif mengalahkan petahana tuh berapa persen gitu.
Nah, itu 62% kira-kira si calon alternatif ini bisa mengalahkan petahana.
Jadi sebetulnya Morga Jakarta ini dibilang bagus nggak bagus.
Tapi pilih dia nggak?
Ya bisa jadi.
Ya, bisa jadi.
Tapi bakal pilih yang lain nggak?
Ya bisa jadi gitu.
Nah, ini sekarang nih memang waktunya mereka menimbang-nimbang.
Kan ini kan masih 2,5 bulan ke belakang.
Nah ingat loh, waktu kita di 2012 lalu juga Pak Foke itu tergelincirnya di ujung-ujung gitu.
Di ujung-ujung ada video yang di YouTube.
karena survei yang iya
Kemudian akhirnya masyarakat melihat beda gitu.
Jadi makanya semuanya ini memang masih dalam ranah semuanya masih punya peluang yang sama gitu.
emosional gitu ya
Kalau saya sih ya.
Kalau saya sih melihatnya Pak Ahok, Mas Agus dan Mas Anies ini masih punya peluang sama.
walaupun mereka masih berpengalaman
mereka punya peluang yang sama
Misalnya di indikator itu kan hasilnya Mas Agus juga tinggi.
Di hasilnya kedai kopi kalau misalnya head to head Mas Agusnya menang terus gitu.
Nah, apakah kemudian ini bakal pasti menjadi calon gubernur nanti di Februari?
Belum tentu juga gitu kan.
Apakah bisa satu putaran?
Belum tentu juga.
Masih banyak faktor yang.
Banyak hal yang pastinya dipertimbangkan oleh warga Jakarta.
Tapi kan kita berbicara dinamika dari bulan ke bulan begitu ya.
Sekarang kita coba ukur.
Kalau Bung Rey sendiri melihatnya seperti apa?
karena pak bung rai
Pemahaman yang saya tangkap begitu ketika berbicara soal pemilihan di DKI Jakarta itu lebih cenderung karakter pemilihnya rasional gitu.
Kalau yang terbangun sejak awal karena mereka aktif di media sosial misalnya.
Kemudian mereka juga memahami.
Kan isu-isu pemberitaan kan seputar DKI Jakarta selalu menjadi sorotan utama dari berbagai media juga.
Sehingga mereka paham betul bagaimana kinerja petahananya, bagaimana penantangnya.
Apalagi kalau kita melihat 2012 lalu begitu kan, sangat rasional.
Nah, ketika sekarang.
Setelah demo 4 November.
Kemudian juga ada penetapan status tersangka.
Demo 4 November ini kan terkait dengan isu keagamaan.
Begitu kan, bukan terkait dengan bagaimana kinerja dan lain sebagainya.
Nah, ketika muncul dua survei terakhir ini ya yang kita lihat itu.
Sepertinya kok mempengaruhi keterpilihan dari petahana ini.
kalau anda melihat bagaimana
Jika pemilihnya rasional, tapi ini kok ternyata berdampak.
Apa kajian Anda secara umum?
Ya kalau mungkin dibilang rasional bisa jadi gitu.
Faktanya kan kemudian.
Suara yang tidak lagi atau suara yang keluar dari Ahok itu.
Tidak otomatis kan kemudian pindah ke Anies dan apa namanya.
Calon yang lain ya.
Artinya mereka masih menunggu perkembangan kasus yang sedang menimpa petahana ini.
Sejauh apa gitu.
Prosesnya seperti apa dan seterusnya seterusnya gitu.
Artinya memang mungkin secara objektif mereka melihat kelebihan orang ini begitu.
Tetapi ini faktor yang kedua.
Jadi sekalipun rasional ternyata masih ada di atas itu, yaitu sentimen primordial.
Di Jakarta bahkan ya berarti.

Jadi ketika kita misalnya mengatakan apakah Anda melihat program calon.
Apakah Anda melihat visi calon?
Apakah Anda peduli pada agama calon?
Tapi kalau si calon itu tiba tiba seperti menghina keyakinanmu, ya saya marah.
Nah, gitu loh kira-kira itu kan.
Mungkin ada faktor itu gitu ya.
Jadi ada faktor sentimen itu gitu.
Nah, yang ketiga menurut mungkin faktor yang ketiga adalah tetap bisa kita sebut sebagai rasional.
Karena memang karena masih ada menyisakan itu tadi.

Kalau kita bertanya tingkat kepuasan, mereka bisa mengatakan secara objektif puas pada kinerja Ahok ya. Entah.
Entah mungkin karena memang itu mereka anggap sebagai kewajiban, tapi intinya kan publiknya melihat ada perubahan.
Ada kinerja yang lebih lah kalau misalnya dibanding dengan gubernur gubernur sebelumnya, mungkin begitu ya.
Artinya kan apa?
Sekalipun itu kewajiban dia atau itu prestasi dia, tapi orang melihat bahwa ada.
Kan kira-kira gitu ya.
Nah, jadi kemampuan orang menilai secara subjektif itu saja sebetulnya sudah memperlihatkan.
Ada sikap yang lebih rasional melihat situasi gitu.
Biasanya kalau orang sudah kena sentimen katakanlah agama dan seterusnya itu, apa pun yang dilakukan oleh.
Walaupun baik, dianggap tidak puas.
Tidak puas dan seperti kita lihat di media sosial kan misalnya sebagus apa pun dia tapi karena tidak beriman bla bla dan seterusnya itu akan seperti itu situasinya itu.
Apa artinya itu persis seperti yang disebutkan tadi oleh Bung Henry, ini sepertinya posisinya masih 50-50 semua ini gitu.
Terakhir itu gitu, bisa jadi ini kemudian juga akan kembali gitu.
Nah, oleh karena itu dugaan saya akan kelihatan nanti pada waktu debat di antara mereka.
Nah, debat ini akan memperlihatkan kapasitas, kemampuan.
Jadi kuncinya debat menurut Anda ya?
Pilihan ya.
Yang menyatakan bahwa tidak akan berpaling.
Artinya menurut saya di debat itu akan terjadi jual beli.
Nah, oleh karena itu pemilih yang kita sebut rasional itu akan dilihat nanti dari efek debat itu.
Kalau efek debat ini misalnya kelihatan apakah programnya rasional.
Bisa dijangkau atau terlalu mengada ada gitu ya.
Nah, mungkin akan dilakukan survei, akan kelihatan mungkin perpindahan pemilih itu kembali.
Survei pasca debat itu akan bisa menunjukkan juga ya gambaran.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi karena saya tertarik dengan yang dikutip tadi oleh Bang Rey.
Bahwa ini pun ternyata ada sentimen primordial.
Masalahnya dalam waktu dekat ini rencananya akan ada demo juga pada tanggal 2 Desember.
Apa seberapa prediksi Anda seperti apa?
Apakah ini akan membawa dampak lagi yang menurunkan elektabilitas?
Kandidat petahana, dan apakah ini kemudian berefek juga pada kandidat yang lain atau tidak justru?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kita lanjutkan perbincangan mengulas tentang
Peta popularitas dan juga elektabilitas pasca demo 4 November.
Dan juga demo rencana lanjutannya pada 2 Desember nanti.
Kita akan ikuti terlebih dahulu mengetahui apakah hasil survei publik ini.
Berbanding lurus dengan kondisi di lapangan.
Tapi kita lihat bagaimana aktivitas kampanye para kandidat pada hari ini yang akan dilaporkan.
Oleh produser lapangan Nesya Megawati. Selamat malam, Nesya.
Baik Nesya, apakah Anda melihat perubahan sikap dan gairah publik Jakarta terhadap kampanye para kandidat?
Khususnya pasangan Ahok Jarot pasca demo 4 November.
Dan juga penetapan tersangka pada Ahok ini dalam aktivitas kampanye pasangan kandidat nomor urut 2 ini.
Ya, selamat malam Indra, bahwa dengan adanya aksi demonstrasi pada 4 November kemarin,
Telah memang memberikan perubahan dalam kampanye yang dilakukan oleh pasangan nomor urut 2.
Yakni Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat.
Terutama adalah ketika pada saat ada 4 November kemarin.
Ada jadwal kalau biasanya setiap
Lagi calon ataupun calon gubernur Ahok biasanya belusukan.
Tetapi sejak seminggu kemarin Ahok justru malah membuka sebuah tempat macam laporan.
Ataupun membuat ada dialog dengan warga di Rumah Lembang dari pukul 8 pagi hingga 10 siang atau 10 pagi.
Lalu kemudian pada siang harinya barulah Basuki atau Ahok melakukan belusukan.
Ini pun kalau belusukan juga tergantung kondisi tertentu ataupun bisa saja mendadak.
Tidak bisa saja juga jadwalnya dadakan, tetapi memang hal ini juga mempengaruhi bagaimana pola komunikasi.
Yang dilakukan oleh Ahok dan juga timnya tersebut.
Sementara kalau Jarod memang biasanya dari awal selalu belusukan pada siang hari.
Termasuk pada hari ini juga baru Jarod memulai aktivitas belusukannya ataupun kampanye di dua tempat.
Yang pertama adalah di Rusun Nami, Petamburan, dan juga Rusun Apron di kawasan Kemayoran di Jakarta Pusat.
Ketika pada saat berada di ataupun di Rusunami, tempat lokasi pertama dari Jarod melakukan.
Kampanye, ada penghadangan. Kembali lagi, Indra, ada penghadangan.
Kali ini menurut Jarod bahasanya adalah penghadangan, bukan penolakan, karena mayoritas dari warga tersebut.
Ada menerima kehadiran, bahkan mengundang dari kehadiran dari mantan wali kota Blitar yakni Djarot Saiful Hidayat.
Sementara penghadangan dilakukan oleh sejumlah masyarakat.
Biasanya kalau kita melihat bahwa Jarod ketika pada saat ada penghadangan ataupun ada penolakan.
Biasanya Jarod mengkonfrontir atau bertemu dengan warga tersebut.
Tetapi kali ini justru Jarod lebih memilih untuk menghindari hal-hal yang memang tidak diinginkan.
Terutama adalah memang ketika pada saat berada di Rusun Apron.
Antusiasnya tetap ada juga, Indra, bahwa warga ataupun masyarakat yang mendukung dari pasangan ini tetap saja bereuforia.
Ketika wakil ataupun Jarod datang ke rusun Apelon tersebut.
Tetapi yang disampaikan oleh Jarod adalah.
Bahwa dia meminta juga kepada masyarakat untuk pendukungnya agar tidak terpancing dengan adanya penolakan-penolakan atau penghadangan warga terhadap kehadiran dari Ahok maupun Jarot di beberapa tempat.
Ia juga berharap bahwa penghadangan ini pun juga jangan sampai menular ke pihak-pihak lainnya.
Karena memang Jarod tentu berharap ataupun pasangan ini berharap bahwa Panwaslu ataupun Bawaslu, KPU dan juga kepolisian bisa menindak lebih lanjut tentang penghadang-penghadangan.
Karena memang menurut Jarod.
Ini merupakan sebuah penistaan demokrasi ketika mereka menggunakan waktu mereka untuk berkampanye, tetapi justru malah dihadang.
Jarod mengakui bahwa tentunya nanti akan berpengaruh pada kampanye ataupun suara ketika pada saat tujuan dari kampanye tersebut.
Untuk itu, Jarod meminta agar kepolisian atau Bawaslu bertindak tegas dengan penghadangan-penghadangan yang selama ini yang hanya menimpa pasangan Ahok dan juga Jarod.
Megawati melaporkan langsung.
Saya kembali ke dialog dengan Bung Rey.
Tadi saya bertanya dengan kalau masih ada sentimen primordial dalam pemilih di DKI Jakarta ini.
Apakah kemudian rencana demo 2 Desember ini juga bisa akan berdampak semakin turunnya kandidat petahana atau justru tidak menggambarkan hal yang sama dengan demo 4 November?
Kalau dilihat respon secara umumnya sih menurut saya tidak memiliki implikasi yang lagi yang cukup terhadap petahana.
Apalagi tadi misalnya kita melihat respon publik setelah ditetapkan.
Sebagai tersangka itu di mana mana kampanye Jarod ini relatif disambut ya oleh warga dan sebagainya gitu.
Artinya kan sebetulnya keresahan orang bukan pada aspek, bukan hanya karena aspek ada dugaan penistaan agama, tetapi berhubungan mungkin dengan asumsi adanya perlindungan kekuasaan yang lebih besar dari Ahok gitu.
Nah, jadi berlipat di situ.
Itu yang membuat reaksi mungkin berlipat lipat terhadap kasus.
Lebih tidak suka kalau ada kekuasaan di balik Ahok.
Ya, bacaan 4 Desember itu, 4 November itu kan begitu kan sebenarnya ya.
Dari orang melihatnya sebetulnya Ahok seperti dilindungi oleh kekuasaan besar.
Nah, itu yang mengakibatkan berlapis lapis semacam kekecewaan orang terhadap proses yang dialami oleh Ahok.
Tapi tidak semata mata karena kasusnya gitu.
Nah, sekarang ketika ya.
Sekarang ketika kasusnya mulai ditangani perlahan gitu ya.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Berkasnya sudah diserahkan kepada kejaksaan.
Itu kan udah kita kelihatan respon untuk melaksanakan tanggal 2 Desember itu juga tidak semeriah ya.
Tidak sebesar kelihatan ya.
Sejauh ini ya.
Seperti mau melakukan pada tanggal 4 November gitu.
Nah, oleh karena itu.
Ketika melihat hasil survei pasca 4 November.
Penetapan status tersangka.
Kemudian ada surveinya.
Dilihat, oh ternyata berpengaruh.
Dimanfaatkan misalnya.
Demo 2 Desember ini kemudian harus menjadi momentum.
Dan bisa sebaliknya.
Dan bisa sebaliknya.
dan bisa sebaliknya justru
Bisa sebaliknya akan ada sikap justru yang terbalik ya.
Orang melihat sudah terlalu mengada ada ya.
Apalagi misalnya ada peristiwa penghadangan di sana.
Penghadangan di sini dan seterusnya itu.
Jadi di kita itu ada politik di mana orang tersalimi malah mendapat simpati.
Nah, ini juga yang harus dihitung oleh.
Katakanlah misalnya kalau ada asumsi ya.
Kalau ada asumsi bahwa demo demo ini.
Misalnya begitu ya.
Bagian dari cara untuk menurunkan elektabilitas.
Ya.
Juga harus diperhitungkan secara matang oleh mereka.
Jangan sampai justru Ahok kelihatan dipojokkan sedemikian rupa.
Yang justru akan menarik simpati masyarakat DKI khususnya gitu.
Bung Hendry, saya ingin kembali ke soal tingkat kepuasan kinerja petahana begitu.
Kan saat awal-awal kita bicara soal survei.
Bahkan mungkin sebelum ada pendaftaran calon begitu ya di KPU.
Kita kan bicara survei ketika.
Oke lah petahana tingkat popularitasnya tinggi.
Tapi kemudian elektabilitas katakanlah juga masih tinggi.
Tapi ternyata kepuasan kinerjanya tidak terlalu tinggi.
Ini yang harus diukur.
Karena kalau orang tidak puas maka bisa saja petahana itu anjlok.
Tapi hal ini kebalikannya sekarang.
Bahkan ketika sudah ada pencalonan.
Sudah ada mulai kampanye.
Publik menilai puas terhadap kinerja petahana.
Terhadap Ahok terutama begitu ya.
Nah, bagaimana Anda melihat ketika ini tidak selaras dengan tingkat elektabilitasnya yang justru rendah itu?
Ya, memang ini case yang spesial gitu ya.
Kalau kita lihat.
Semuanya hasilnya kepuasannya itu tinggi.
Hampir semua lembaga survei lah.
Ditanya itu pasti publik juga jawabnya puas.
Tapi begitu ditanya akan pilih atau tidak.
Ada yang jawab iya, ada yang jawab belum tentu gitu kan.
Nah, ini kan menariknya sebetulnya adalah.
Ternyata warga Jakarta ini memberikan kesempatan seluas-luasnya aja.
Bagi orang-orang baru untuk mencoba Jakarta.
Jadi pada saat disodorkan calon baru.
Mereka akhirnya menimbang juga.
Mau ke mana nih arahnya?
Kenapa saya bisa katakan begitu?
Sejarahnya di Jakarta itu belum pernah ada incumbent dua periode.
Selama pilkada langsung dilakukan ya.
Nah, kemudian kan kalau kita lihat tiga-tiganya ini.
Tidak ada satupun yang menang sebagai gubernur.
Pak Ahok kan waktu itu menangnya juga jadi wakil gubernur kan.
Jadi nampaknya orang juga puas gak puas.
Kemudian kira kira yang lain bisa menang nggak?
Coba aja, silahkan aja gitu.
Kemudian Bung Rey juga tadi kan mengatakan.
Bahwa pemilih Jakarta ini kan rasional.
Kalau saya katakan akan jadi rasional nantinya.
Masih akan jadi.
Pasti akan jadi rasional.
Nanti pada saat di ujung-ujung biasanya mereka akan mulai menilai gitu.
Program-programnya ini bagaimana gitu.
bedanya misalnya dengan dua ribu dua puluh
Waktu itu kan memang Pak Foke kepuasan publiknya tuh rendah.
Jadi waktu itu kita juga bisa baca gitu.
Ini pasti Pak Foke kalaupun lolos ke putaran kedua.
Siapa pun yang dia lawan pasti menang.
Jadi siapa pun yang lawan Pak Foke.
Putaran kedua itu pasti menang.
Karena kepuasan publiknya kan rendah.
Nah, ini sekarang jadinya serunya adalah.
Kalau misalnya nanti Pak Ahok lolos ke putaran kedua.
Ya, tidak ada putaran pertama gitu.
Misalnya ada putaran kedua.
Nah, publik kan juga akan menduga-duga nih.
Kira-kira bisa menang nggak nih Pak Ahok?
Kalau dari hasil berbagai simulasi kan.
Pak Ahok kalau dari hasil kedai kopi ya.
Mas Agus menang.
Mas Agus menang.
Saya nggak hafal juga kalau pas indikator itu gimana.
Tapi yang bisa kita lihat ini adalah.
Bagaimana masyarakat Jakarta memberikan kesempatan juga.
Untuk calon-calon yang baru.
Untuk mencoba memimpin Jakarta gitu.
Pada saat 2012 yang lalu kan juga ada empat yang baru.
Dan itu mendapat respon yang positif juga dari masyarakat.
Tidak serta merta langsung semuanya 4K gitu ya.
Bahkan seorang Jokowi yang tidak diunjulkan tuh.
Waktu itu memanfaatkan momentum politik.
Dia akhirnya menang.
Nah, kemudian apakah semuanya itu bisa menjamin?
Pak Basuki Cahayapurnama bisa menang.
Belum tentu juga.
Yang saya takutkan adalah tingkat golput atau tidak memilih ya.
Walaupun saya mengharapkan itu bisa tingkat partisipasinya bisa lebih tinggi dari 2020.
Nah, kenapa saya katakan yang saya takutkan adalah golputnya tinggi?
Karena mungkin ada keraguan-raguan dari masyarakat juga.
Akibat berbagai isu yang hadir sekarang.
Jadi bukannya mereka tidak mau memilih pasangan nomor satu.
Tapi mereka misalnya tadinya ingin memilih nomor dua.
Tapi tidak ingin pilih nomor satu dan nomor tiga.
Akhirnya memilih diam.
Golput maksudnya ya?
Jadi tidak memilih.
Nah, ini yang harusnya bisa segera diantisipasi oleh pemerintah.
Oleh KPU untuk meyakinkan.
Bahwa silakan saja warga Jakarta memberikan suaranya.
Jangan sampai tidak memberikan suara.
Nah, itu yang saya khawatirkan.
Karena hingga hari ini.
Ini kan sudah masuk ke bulan 1,5 dari kampanye.
Dari berbagai hasil survei.
Undecided votersnya itu tinggi terus gitu.
Nah, ini menarik.
Saya akan ulas ke arah sana.
Tapi sebelumnya saya ingin mengetahui bahwa katakanlah dengan logika atau asumsi pemilih Jakarta.
Masih emosional sekarang.
Dan akan rasional nanti begitu ya.
Tapi kalau kita lihat soal yang menyangkut.
Kasus yang menyangkut kandidat petahana ini kan.
Tidak berhenti di penetapan status tersangka saja.
Proses hukum itu berjalan.
Yang mau tidak mau juga akan terlihat di publik melalui sorotan media tentu saja begitu kan.
Nah, apakah energi emosional ini hanya akan berhenti sekarang ini?
Ataukah selama proses hukum itu berjalan?
Ketika nanti kemudian misalnya.
Sekarang sudah P21 di kejaksaan.
Kejaksaan sudah menyetujui.
Nah, kemudian nanti akan ke persidangan begitu.
Ini kan akan ada pemanggilan pemanggilan.
Tentu saja pemanggilan mungkin oleh kejaksaan.
Kemudian juga nanti di persidangan dan lain sebagainya.
Sudah mulai berjalan kasusnya.
Bahkan kalau kita lihat kata Kapolri kan ingin persidangan terbuka seperti kasus Jessica begitu kan.
Publik akan melihat dengan jelas.
Gamblang begitu kan.
Nah, apakah emosionalnya hanya akan berhenti saat di situ saja?
Ataukah ini emosionalnya sampai akan pemilihan nanti pada bulan Februari?
Jadi nggak sempat rasional jadinya.
Jadi emang pastinya.
Pastinya masyarakat akan come up dengan sebuah rasional gitu ya.
Karena memang waktu juga yang mengharuskan mereka memilih.
Mungkin pada saat nanti proses proses yang terbuka itu.
Itu juga terjadi edukasi.
Misalnya bahwa Basuki Cahayapurnama ternyata memang tidak punya mensrea.
Tidak ada niat jahat gitu.
Nah, terus kemudian ada edukasi-edukasi publik juga yang menyatakan.
Ya ini sebetulnya nggak apa-apa.
Atau ada edukasi publik yang menyatakan toleransi beragama juga.
Atau ada edukasi publik yang memang menyatakan sesuai dengan ajarannya itu gitu.
Jadi macam-macam juga.
Edukasi publik yang bisa didapat kalau memang terbuka.
Yang jangan sampai terjadi.
Itu adalah opini publik mempengaruhi peradilan.
Nah itu yang jangan sampai terjadi.
Tapi saya sih melihatnya proses rasional ini kan harus.
Harus banyak mendapatkan alasan alasan yang memang tepat gitu.
Jadi proses pertanyaannya akan menjadi why dan how.
Jadi pada saat itu.
Jadi mereka akan mempertanyakan kenapa dia pilih program itu.
Kemudian bagaimana pelaksanaan program itu?
Nah, akan fokusnya akan ke sana.
Tidak lagi kuat.
Tidak akan lagi ke oh ini prosesnya ada proses ke arah hukum demikian.
Nah, ya kembali lagi Mas Indra.
Yang saya takutkan itu adalah dalam proses hukumnya itu ternyata masyarakat justru memutuskan untuk tidak memilih gitu kan.
Nah, itu dia ya yang mudah-mudahan sih tidak terjadi.
Nah ini memang si nomor duanya, Mas Jarodnya ini yang harus mengambil peran di sini untuk lebih aktif meyakinkan publik gitu.
Bahwa dia ya satu paket lah sama Ahok.
bung rey pertanyaan yang sama bagaimana anda melihat ini
Ketika ini nanti prosesnya masih panjang akan menjadi pengaruh atau tidak?
Makanya sebetulnya yang perlu dilihat itu adalah cara melihat kasus ini gitu.
Apakah sebetulnya ya tanda kutip gitu ya berpindahnya pemilih itu karena memang orang marah pada pernyataan Ahoknya itu?
Atau orang marah karena kasus ini dianggap mau di PTS kan.
Itu kira-kira itu.
Itu tadi yang saya sebutkan tadi.
Kalau kita lihat tanggal 4 itu dua-duanya.
Gabungan dari dua dua itu gitu.
Jadi orang marah karena mungkin ada dugaan penistaan itu gitu ya.
Tapi juga ada orang marah karena merasa bahwa kasus Ahok ini akan sengaja diperlambat sedemikian rupa dalam kerangka tadi.
Itu juga jengkel juga sebenarnya. Jengkel.
Nah, sekarang setelah semuanya mulai dipercepat ya dari prosesnya 2 minggu, sesuatu yang nggak pernah kita kenal.
ini bisa luntur
Dalam proses ya penyelidikan kita gitu ya.
Kemudian ditetapkan tersangka.
Kemudian.
Nggak sampai seminggu atau lebih kurang seminggu baru diserahkan ke kejaksaan.
Semuanya cepat gitu.
Nanti mungkin di pengadilan juga adu argumen sedemikian rupa.
Disebut transparan dan lain sebagainya.
Artinya kan persoalan bahwa Ahok itu diduga menista itu mungkin akan itu yang fokus orang.
Atau orang sudah melihat bahwa sebetulnya nggak ada lagi kekuasaan yang membackup Ahok di sini gitu.
Nah, ini sangat menentukan menurut saya pada persepsi publik terhadap Ahok pasca itu.
Nah, yang kedua tentu saja adalah soal bagaimana.
Orang di lingkungan Ahok sendiri.
Apakah mungkin ada pernyataan pernyataan yang akan kembali menyulut emosi publik terhadap Ahok atau tidak gitu.
Memang kerumitan kita ya kelihatan sekarang ini di satu segi.
Kalau kita menyebut publik Jakarta itu rasional.
Memang kelihatan mereka mengapresiasi kinerja.
Dari aspek itu kita menyebut ini rasional gitu.
Tapi ketika berhadapan dengan pernyataan pernyataan yang tidak sesuai dengan kultur kita.
Itu juga jadi bahan pertimbangan mereka untuk memilih.
Apakah orang mau dipilih atau tidak gitu.
Itu memang apa ya, menjelaskannya itu seperti apa juga.
Jadi masih menjadi pertimbangan utama begitu ya?
Iya, jadi cara berucap dan seterusnya gitu.
Tapi memang ini ya mungkin sedikit agak naik sedikit ya.
Memang ini akan jadi perhatian kita mestinya ke depan gitu.
Ternyata kalau belajar dari kasus ini.
Wali kota, bupati, gubernur, atau apa pun gitu.
Yang berprestasi tidak otomatis mendapat suara yang positif di elektoral itu.
Ya.
Itu mungkin akan bisa berdampak pada orang melihat.
Nggak usah deh hebat hebat jadi bupati.
Toh kita hebat juga belum tentu kita dipilih.
Nah, sebetulnya hebat dan tutur katanya baik kan.
Nanti kita lanjutkan lagi.
Karena di segmen selanjutnya saya ingin bertanya-tanya begitu.
Ketika ada tren turun dari petahana.
Lalu bagaimana dengan kedua kandidat lawan ini?
Kedua kandidat yang menjadi penantang petahana ini.
Apakah berhasil atau mampu mengeksploitasi kondisi seperti ini?
Karena kalau dilihat tadi undecided voters masih tinggi begitu ya.
Bagaimana efektivitas kampanye yang dilakukan selama ini?
Kami akan mengulasnya saat lagi setelah jeda berikut.
Baik, kita akan coba lihat kalau tadi kita bahas bagaimana tren petahana yang mengalami penurunan.
Tetapi mengapa tingkat elektabilitasnya turun?
Kalau tadi sudah disinggung soal ada katakanlah masyarakat Jakarta rasional.
Tetapi ternyata juga masih memperhatikan.
terus kita lihat
Sentimen-sentimen yang primordial tadi.
Biasanya kondisinya seperti ini kan pasti akan dimanfaatkan oleh penantangnya.
Lawan politiknya begitu.
Kandidat yang lain.
Tapi kalau disebut tadi undecided voters masih tinggi.
Berarti tidak efektif kampanye kedua penantang yang lain.
Bagaimana Anda melihat ini?
Makanya kan publik Jakarta ini masih lihat-lihat dulu aja.
Bisa saja sekarang masyarakat ini mulai memperhatikan.

Agus ini sosok anak muda yang dicitrakan bersih.
Punya brand Yudhoyono gitu ya.
Dan kemudian kan dia setiap kali ke lapangan itu.
Figur keanak mudaannya kan ditonjolkan.
Pakai kaos lengan panjang gitu ya.
Dan kemudian energik bikin yel yel gitu.
Nah, ini kan membuat orang.
Ingin menunjukkan Kemudaan dia kan. Mudanya.
Mungkin orang juga berpikir.
Wah, ini Agus ini bisa jadi sosok yang bersih. Itu cukup berpengaruh ya?
itu cukup berpengaruh ya

Ada ganteng segala kan dia masih paling.
Ganteng tuh kan.
Nah, terus banyak hal yang menarik sebetulnya.
Jadi kalau survei kedai kopi misalnya ya.
Kenapa naik ya itu tadi.
Kemudian masih muda.
Dan yang menarik itu ada Karisma Nisa Pohan gitu-gitu.
Jadi memang hal-hal yang masih Ini nyambung.
Sifatnya luaran.
Tadi bilang jadi kepala daerah.
Nggak, makanya kan faktor luaran aja.
Pada saat penyampaian program kan masyarakat saat ini masih mendengarkan aja.
1 miliar satu RW ya?
Atau satu RT itu kemarin.
Satu RW kalau saya tidak salah.
Itu masuk nggak sih di masyarakat?
Dia aja tahu gitu.
Dengan Mas Andi datang.
Ke sana biasanya kan bicara tentang lapangan kerja gitu ya.
Ya orang kan pasti dengarkan aja.
Nih gitu ya.
Walaupun kan orang juga bingung juga kadang kadang mendengarkan penjelasan Mas Anies kan juga nggak mudah.
Nah, ini dia emang lagi coba untuk meringankan ini gitu.
Nah, kemudian tiba-tiba Mas Sandi bilang, bila kami terpilih reklamasi berhenti gitu kan.
Ya untuk orang yang mengerti reklamasi, wah tepuk tangan gitu kan.
Tapi kalau untuk yang nggak ngerti kan ini maksudnya gimana gitu.
Jadi memang masih sangat sangat menilai awal nih.
Dan kalau memang mereka mau mengambil.
Suara undecided voters ini kan ternyata kalau dari berbagai survei jadi antitesisnya Ahok juga nggak pas-pas banget gitu.
Tidak, nggak terlalu ngejual juga karena memang masyarakat inginnya seorang gubernur Jakarta memang tegas juga gitu.
Jadi nggak baik-baik amat.
Oh, jadi nggak semudah itu ya ketika Ahok misalnya kondisinya sedang turun, kemudian masyarakat mencari antitesis, tidak seperti itu juga begitu?
Ini berbeda dengan pemilu pemilu lain ya?
Ini tidak berpengaruh.
Nah, ini menariknya demikian gitu.
Nah, kemudian kan masing-masing sekarang mencoba untuk menampilkan siapa dirinya gitu ya.
Yang menarik lagi misalnya dari Ibu Sylvie gitu.
Ibu Sylvi kan udah lama nih di Jakarta.
Kemudian dia berusaha satu-satunya calon perempuan yang ada di situ.
Kemudian satu-satunya yang Betawi kalau saya tidak salah.
Dia mencoba untuk memenangkan hati warga.
Nah, kemudian apakah kemudian otomatis mereka akan dipilih?
saya sih melihatnya belum tentu juga
Ini kan seperti selebritis yang masuk ke.

Ya orang sih happy happy aja.
Semuanya juga pasti minta selfie juga, mengajak salaman juga, yang ngobrol juga.
Tapi belum tentu memilih.
Belum tentu pilih juga.
Pilihan itu kan nanti pas ya itulah kesempatan kita sebagai warga negara.
Manfaatkanlah 5 jam waktu kita ditunggu partisipasi terhadap bangsa ini kan.
Habis itu ya nggak tahu juga.
Tapi ya mudah mudahan saja nanti memang pada saat memilih orang orang benar memilih.
Benar Mas Indra, mereka.
Semua pasti akan sangat menunggu.
Ini apa sih bedanya sama Pak Ahok ya?
Terutama misalnya ya.
Kalau nggak menemukan bedanya akhirnya ah udah.
Nggak, misalnya begini.
Saya sih to the point aja misalnya.
Pasukan orange gitu kan.
Pasukan Orange kan sejahtera sekali di masanya Pak Ahok.
Tapi belum ada satupun kandidat selain Ahok Jarot yang mau touch pasukan orange gitu.
Nggak ada misalnya yang ngomong nanti pasukan orange jangan khawatir.
Padahal si pasukan orange ini jumlahnya banyak di Jakarta.
Belum lagi kali keluarganya.
Jadi maksud saya yang hal hal pragmatis seperti itu tuh memang belum dilakukan.
Mereka ini masih terlalu sibuk memperkenalkan siapa saya.
Jadi kayak misalnya Mas
Tingkat popularitas tadi sebenarnya sudah cukup tinggi kan?
Makanya kan itu adalah usaha-usaha untuk memperkenalkan siapa sayanya itu hingga saat ini.
Jadi masih ada waktu 2,5 bulan untuk memperkenalkan hal-hal yang lebih rumit.
Kalau Anda kajian Anda sendiri, evaluasi dari kampanye yang sudah berjalan 1,5 bulan ini seperti apa?
Terutama untuk lawan-lawan dari petahana ini.
Ya menurut saya sih apa namanya tingkat elektabilitas yang sekarang ini bukan karena kampanye gitu.
Memang karena riak-riak persoalan yang terkait ini kan sebetulnya gitu.
Tapi materi kampanyenya belum terlihat sebetulnya.
Makanya kita menunggu di debat ini nanti seperti apa. Itu yang pertama.
Nah, karena itu juga kemudian hampir dalam satu bulan setengah ini ya masa kampanye itu.
Berlalu begitu aja sebetulnya gitu.
nah anda melihat itu ya jadi berlalu gitu ya
iya berlalu begitu aja
Tapi kalau disebut sudah datang blusukan-blusukan yang disebut.
Sekali-sekali mereka saling melempar isu lah sekali-sekali begitu.
Tetapi isu, nah ini yang menarik ini yang ketiga gitu.
Isunya itu bukan pada menyatakan berbeda, tapi menyatakan ingin lebih, ingin lebih, ingin lebih gitu.
Jadi sebetulnya kalau dilihat dari situ, materi kampanye Ahok itu berpotensi masih bisa ya menjual dirinya di dalam pasar.
pilkada DKI Jakarta gitu.
Karena relatif lawan lawannya nggak punya alternatif.
Kecuali soal isu apa namanya isu reklamasi.
Anies dan Sandiaga sudah mengatakan jelas berbeda soal itu dengan Ahok gitu.
Tapi Agus mengatakan ya tunggu dulu ya.
Belum kelihatan pernyataannya apakah setuju atau tidak gitu.
Nah, wabil khusus Agus, apa namanya, pikiran-pikiran Agus ini belum terbaca oleh publik sebetulnya gitu.
Secara umumnya gitu.
Nah, di sini sebetulnya masih ada peluang bagi Ahok itu.
Kalau kembali yang kita sebut.

Pemilih Jakartanya mulai kembali apa namanya.
Ya kembali rasional tuh nggak ngerti.
Susah juga ya menjelaskannya.
Maksud saya mereka kembali ingin melihat seperti apa.
Tahun ke depan masalahnya.
Nah, seterusnya seterusnya itu gitu.
Nah, akan kelihatan tuh.
Karena yang muncul selama kampanye ini kelihatan adalah program yang sama hanya dengan kuantitas yang berbeda gitu loh kira-kira kan. ingin lebih
Misalnya.
Tadi pasukan oranye nggak akan dihapuskan, tapi gajinya ditambah.
Tentu akan orang bertanya ini realistis apa tidak kan kira kira gitu ya.
Kemudian apalagi misalnya KJP, KJS.
Ini sekarang muncul istilah KJP plus gitu.
Jadi hampir boleh disebut.
Ya, saya nggak tahu presentasinya ya.
Belum kita lihat secara umum.
Tetapi kalau kita hanya kita baca dari media sosialnya begitu ya.
Disetujui oleh dua kandidat.
Itu sebenarnya tidak baik secara politik.
Maksudnya strategi politik tidak menguntungkan kedua ini sebetulnya.
Tentu saja ini kalau dilihat dari segi Ahoknya ini menguntungkan bagi dia.
Bagi Ahok menguntungkan.
Karena dia terbukti bla bla bla.
Ada lebih dari itu, nggak ada counterpart dia untuk bisa.
Bagus maksudnya begitu ya. Bagus gitu.
Tentu bagi yang kedua ini bisa ya bisa tidak gitu.
Makanya kan mainnya kemudian di angka gitu.
Jadi mereka pada tingkat tertentu seolah olah ingin mengatakan ya tentu.
Kita tidak semuanya berbeda dengan Ahok.
Dan oleh karena itu ada potensi pemilih Ahok yang kecewa karena persoalan pelecehan.
Dugaan pelecehan agama.
Masuk ke kandidat yang lain karena dianggap.
Toh kita pindah ke yang lain juga nggak berbeda dengan Ahok kok.
Kan kira-kira gitu.
Jadi di satu segi yang dua ini pun kelihatan memang tidak mau frontal untuk mengatakan berbeda dengan Ahok.
Karena masih berharap suara Ahok yang ada itu ke mereka.

Tahu suara yang tidak memilih itu juga akan pindah ke mereka.

Di luar Anies gitu.
Nah, ini sini yang saya menyebutkan menurut saya ya kurang tepat pola kampanyenya dari awal.
Karena kelihatan mereka ingin selalu berhadapan hadapan dengan Ahok gitu ya.
Jadi kesannya adalah Anies itu selalu ingin mau mengalahkan Ahok.
Bukan menang di pilkada, kira kira gitu loh bayangannya.
Apa yang terjadi kemudian?
Yang terjadi adalah pemilih yang kemudian keluar dari Ahok kelihatan langkah pertamanya tidak akan milih Anies.
Kira-kira gitu loh Pak.
kalau anis itu
Mau lihat dulu gitu.
Nah, lihat Agus dulu gitu.
Jadi ketika mereka keluar dari Ahok ini pilihannya ada dua, bukan tiga gitu.
Pertama, kalau nggak milih Agus, dia milih ke kotak keempat.
Kotak keempat itu.
Jadi itu yang mengakibatkan kelihatan mengapa suara Anies Baswedan ini selalu ketinggalan dibanding dengan kandidat kandidat lain.
Dan sekarang kalau kita pakai indikator misalnya kan baru 24.
Persen ya, tidak terlalu signifikan sebetulnya gitu.
Nah, oleh karena itu kalau Anies dalam 2, 1,5 bulan ke depan lah misalnya begitu, mampu mengubah citra itu gitu, ada punya potensi.
Karena mungkin secara pendekatan, secara penjelasan, secara pengalaman, mungkin Anies bisa lebih unggul dibandingkan dengan Agus.
Karena dia berbicara bagus, menyampaikan ide bagus.
Ada wakilnya juga yang sangat mengerti tentang permasalahan kota sampai sangat detail begitu kira kira ya.
Dan di luar daripada itu, apa istilahnya itu, Anies juga punya pengalaman.
Jadi dipahami betul yang soal tingkat kepuasan publik misalnya yang mereka mungkin juga punya survei sendiri begitu internal.
Ternyata kepuasan publik terhadap kandidat petahana ini tinggi.
Mereka mungkin tidak berani kemudian untuk kemudian menghadap.
Artinya kan tinggi itu kan artinya mengatakan bahwa apa yang dilakukan oleh petahana sebetulnya diapresiasi oleh publik gitu.
Nah, kalau kita mau di luar itu, apalagi kan?
Yang jangan-jangan kalau malah lebih dari itu orang melihatnya mengada ada aja nih.
Kan kira-kira gitu ya.
Misalnya saya naikkan gajinya dua kali lipat tuh pasukan orange.
Ya lihat dulu APBD nya dong.
Kan kira-kira gitu.
Kalau itu masih cukup.
Misalnya seperti itu.
Karena tinggi banget. Tapi ya begitulah kondisinya.
Tapi sebetulnya kalau dua pasang kandidat ini mau tiru Ahok.
Itu ada satu hal yang bisa ditiru dari Ahok, kampanyenya Ahok dan tidak menyalahi.
Karena Pak Ahok ini kan sering sekali bilang.
Saya akan meneruskan program-program Pak Jokowi.
Jadi emang kan kita mesti ingat waktu itu gubernurnya ini Jokowi.
Kemudian Pak Jokowi jadi presiden.
Nah, Ahok di berbagai kampanye itu bilang gitu terus.
Saya akan meneruskan program-program Pak Jokowi.
Nah, dipakai aja itu sama kedua kandidat itu.
Boleh-boleh aja ya.
Bahwa saya akan melanjutkan program Pak Jokowi yang menjadi presiden.
Tapi mesti dipertegas gitu.
Sehingga kalau hanya bicara saya akan lanjutkan program-program yang bagus dari gubernur sebelumnya.
Itu memang nggak usah ganti gubernur.
Tapi kalau jelaskannya saya akan melanjutkan program-program Jokowi.
Karena Jokowinya ini sendiri brand yang bagus.
Bisa jadi orang, oh ini aja nih orang yang melanjutkan program Jokowi yang ini gitu kan.
Jadi bisa diteruskan juga, Mas Indra.
Sekarang kan kalau kita lihat waktunya kan pemilihan Februari kurang lebih masih ada 3 bulan lagi.
Nah, 3 bulan lagi, 3 bulan kurang lah ya.
Nah, dari sisi Ahok sebagai petahana.
Apakah dengan kondisi saat ini masih bisa bouncing begitu?
Ataukah ini sudah terkunci di sini karena kalau kembali ke pertanyaan sebelumnya.
Proses hukum yang dibuat akan terbuka dan transparannya akan bisa menjadi tontonan publik.
Terus begitu sampai mungkin ya pada bulan pemilihan nanti.
Ini sih akan besar sekali kemungkinan Pak Ahok rebound.
Karena sudah jadi rahasia umum juga istana kan dukungannya kan ke Pak Ahok gitu.
Jadi kalau nanti misalnya sudah meredah, isu ini kan ada masa capeknya juga Mas Indra kan.
Bila pada saat sudah meredah, sudah cooling down.
Ini adalah saat yang tepat untuk rebound.
Reboundnya dari mana?
Ya itu tadi, menjual popularitas dari Jokowi.
Dan lagi yang akan sangat membantu Ahok untuk rebound ini adalah bila tadi Bang Rey sudah katakan.
Kenapa harus menjual popularitas dari Jokowi?
Nggak, karena itu yang paling mudah untuk rebound gitu.
Karena yang menjadi fenomena darlingnya hingga saat ini kecintaan masyarakat itu masih ke Pak Jokowi.
Bukan ke Ahok loh ya, ini ke Pak Jokowi.
Jangan-jangan memang saya melihatnya yang menyukai Ahok ini sebagian besar karena dia suka sama Jokowi gitu.
Dan Ahok masih punya kaitan.
Makanya punya kaitan yang lain-lain.
Jadi akhirnya memang ya mudah-mudahan aja lah Pak Jokowi nulungin Ahok gitu kan.
Nah, pertanyaan-pertanyaan itu ditambah lagi nih kalau kita bicara faktor reboundnya Ahok.
Kalau dua pasangannya itu tadi.
Kampanyenya begitu-gitu aja.
Datang, ada musik, tepok-tepok.
Terus kemudian program programnya juga nggak terlalu masyarakat ngerti gitu ya.
Yang saya takutkan gini loh.
Yang saya takutkan gini, Mas Indra.
Tiga-tiganya ini nggak kenal Jakarta banget gitu.
Sehingga program-programnya plus plus tadi misalnya, plus.
Tiga-tiganya nggak mengenal Jakarta Barat bagaimana?
Yang satu kan petahana.
Ya makanya, tapi kan petahananya kan lanjutin programnya Pak Jokowi, dia sering bilang.
Yang saya ngerinya itu tiga-tiganya ini nggak begitu paham Jakarta gitu kan.
Ee.
Sehingga pada saat kampanye sekarang ini mereka juga masih meraba raba.
Sebetulnya masyarakat Jakarta ini pengennya apa?
Jadi kalau dalam hasil survei misalnya.
Kan ada tim pemenangan dan lain sebagainya.
Nah itu dia, makanya kan pasti kan mereka lakukan survei juga.
Sebetulnya yang dibutuhkan oleh masyarakat Jakarta apa?
Macet bukan jadi hal yang utama gitu kan.
Ekonomi, penurunan harga barang sama lapangan kerja itu jadi hal yang penting.
Nah, tapi kemudian apakah itu membuat mereka menjadi terpilih dengan mudah? Nggak juga.
Mereka mau tiru caranya Pak Jokowi waktu 2012, ya sulit juga gitu.
Makanya ini perlu perhatian khusus menurut saya bagaimana ketiga pasangan calon gubernur ini benar-benar menunjukkan bahwa mereka juga mengenal Jakarta.
Sehingga pada saat melakukan terobosan atau kampanye itu mereka mengerti apa yang harus mereka katakan kepada warga Jakarta.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya singkat saja dari Bung Rey. Mungkinkah
Tiga bulan ini terakhir. Mungkin rebound, menurut saya ada tiga variabelnya.
Kepuasan kerja ya.
Kerja ya. Kedua, masih banyak pemilih yang menyatakan belum mengatakan pendapat. Nah, itu bisa diambil artinya.
Nah, yang ketiga adalah soal belum ada kelihatan program yang menonjol di antara dua kandidat yang lain dibandingkan yang petahana begitu ya.
Nah, yang keempat adalah soal sejauh mana petahana mampu menjadikan problem kasus yang menghinggapi dirinya.
Dari kebencian publik menjadi simpati publik. Baik.
Nanti kita akan lihat bagaimana perkembangannya, tentu saja masih ada juga ukuran sejumlah survei yang lain yang nanti masih bisa kita ulas.
Apakah hasilnya akan tetap sama seperti ini atau akan ada hasil berbeda?
Seperti misalnya nanti menunggu hasil debat begitu ya.
Baik, terima kasih Bapak-bapak telah bergabung bersama kami malam ini.